Hujan lebat yang terjadi pada Selasa sore di sekitar puncak Gunung Sinabung.
Menyebabkan banjir lahar dingin di Desa Sukatendel, Kecamatan Tiganderket,
Kabupaten Karo, Sumatera Utara.
Akibatnya akses jalan penghubung antar kecamatan pun terputus.
Lahar dingin yang turun bersama material bebatuan dan kayu ini.
Terbawa hujan deras dari puncak Gunung Api Sinabung.
Dan memutuskan jembatan penghubung dari Kecamatan Simpang 4.
Menuju Kecamatan Kutabuluh.
Sementara itu, relawan dari Badan Penanggulangan Bencana Daerah atau BPBD.
Langsung turun ke lokasi untuk membantu membersihkan material lahar dingin.
Yang memenuhi jembatan menggunakan alat berat.
Dengan menggunakan alat berat, petugas mengangkat potongan kayu dan batu.
Yang menghambat aliran lahar dingin agar tidak meluap ke permukiman warga.
Sekarang jadi mengakibatkan air dari gunung melimpah turun ke bawah. Saat ini sudah ada alat berat dari perusahaan Brantas untuk mengkorek kembali agar.
Agar air lancar turun ke.
Banjir lahar dingin yang terjadi di Desa Sukatendel, Kecamatan Tiganreket,
Kabupaten Karo, Sumatera Utara ini disebabkan oleh hujan lebat.
Yang mengguyur sekitar puncak Gunung Sinabung pada Selasa sore.
Pada malam tadi terjadi laharan sesuai terekam juga di seismograf.
Tumpukan abu yang kemarin juga akan memicu bahwa daya hancur laharan itu semakin tinggi.
Kemudian untuk laharan memang terekam dan terus kita koordinasikan.
Dengan para pemegang HT di sekeliling Gunung Sinabung.
Dan himbauannya kepada masyarakat untuk tetap menjauhi daerah.
Yang memang direkomendasikan untuk keluar.
Beserta menjauhi daerah aliran sungai yang berhulu dari Sinabung.
Desa Sukatendel merupakan salah satu aliran yang kerap dilalui.
Lahar dingin jika terjadi curah hujan yang tinggi di puncak Gunung Api Sinabung.
Untuk itu, warga diimbau untuk menjauhi lokasi yang dilalui lahar dingin.
Resi Erlangga, Karo, Sumatera Utara.